Di Desa Sembungan Kasihan Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta, ada warung kuliner yang mempunyai
Hidangan masakan cukup unik, namanya lodeh salmon. Sementara biasanya sayur lodeh berisi sayuran.
Seperti labu siam dan kacang panjang, sayur lodeh yang merupakan menu masakan otentik dari.
Yogyakarta ini dikombinasikan dengan ikan salmon. Cara memasaknya cukup mudah. Bahan seperti bawang.
Merah, bawang putih dan cabai dihaluskan terlebih dahulu lalu ditumis dengan bumbu lain. Setelah
Ditumis, masukkan air dan santan sesuai takaran. Jangan lupa tambahkan bumbu rahasia yang akan.
Menambah cita rasa lodeh. Setelah semua bumbu dan sayuran menjadi satu, biarkan selama 5 menit dan
Tunggu hingga matang. Sambil menunggu sayur lodeh matang, ikan salmon yang sudah dibersihkan.
Terlebih dahulu dimasak dengan cara ditumis dengan sedikit minyak dengan durasi 3 menit. Ketika
Semuanya sudah matang, tuangkan sayur lodeh dan tambahkan ikan salmon. Kalau lodeh.
Sendiri sih unik sih, Kak. Biasanya kan kita menemuin pakai sayur aja ya, tapi di sini ada
Salmonnya, jadi sangat unik sih. Setelah itu kita ingin membuat si lodeh ini terlihat berbeda dari lodeh.
Lainnya. Akhirnya tercetuslah si salmon lodeh ini. Untuk dapat menikmati seporsi lodeh salmon dengan menu
Bakar tuna ini cukup menyediakan uang mulai Rp39.000 sampai Rp78.000. Menyantap makanan dengan sambal.
Selalu nikmat, salah satunya dengan sambal bakar tembikar. Kali ini dipilih yang menggunakan iga sapi.
Cara membuatnya, daging iga yang sudah direbus dioseng dengan bawang merah, cabai rawit, dan dibumbui dengan garam.
Sambil menunggu semua bumbu meresap, siapkan sambal bakar di atas tembikar. Racikan cabai rawit hijau.
Yang sudah dihaluskan dengan blender dibakar. Kemudian masukkan daging iga ke tembikar dengan.
Semua bumbu. Untuk iganya sendiri kita udah direbus selama 4 jam, jadi teksturnya.
Empuk banget, terus disatuin sama bumbu yang khasnya Mbak Pur sama sambal yang dibakar gitu, Kak.
Kedai yang berada di Jalan Lombok, Kota Bandung ini membandrol harga iga bakar tembikar Rp35.000.
Per porsi. Kalau makan ini benar-benar double panasnya karena panas dari tembikarnya. Jadi si dagingnya.
Awet, terus panas dari sambalnya ini benar-benar pedes banget dan si dagingnya benar-benar lembut.
Tim Liputan CNN Indonesia.